Sebelumnya, BPOM telah mencabut izin edar obat sirup yang diproduksi tiga industri farmasi.
Karena menggunakan bahan baku pelarut propilen glikol dan produk jadinya mengandung cemaran etilen glikol yang melebihi ambang batas aman.
Ketiga industri farmasi itu PT Yarindo Farmatama, PT Universal Pharmaceutical Industries, dan PT Afi Farma.
BPOM telah memerintahkan ketiga pabrik ini untuk menghentikan kegiatan produksi obat sirup.
Total ada 69 obat sirup dari tiga perusahaan farmasi ini yang resmi ditarik izin edarnya oleh BPOM.
Dan berikut daftar 69 obat sirup yang ditarik izin edarnya oleh BPOM.
Dari PT Yarindo Farmatama ada 6 obat sirup.
Ya, berikutnya ada empat.
Dan ada 49 obat sirup dari PT Afi Farma.
Daftar ini juga sebagai pengingat agar kita sebagai konsumen waspada lagi memilih obat yang tepat untuk keluarga.
Daftar lengkap 69 obat sirup yang ditarik bisa Anda lihat di laman resmi BPOM, yaitu pom.go.id.